Saya dapat uang Rp1 juta.
Yang bener loh.
Lihat nih, lihat.
Anda mendapatkan hadiah senilai 1 juta.
Langsung tanpa diundi.
Kamu lagi mikirin apa, Pur?
Paling juga lagi mikirin Citra.
Tahu Gang Senggol yang sebelah sana nggak?
Ya tau lah.
Gua dari brojol di sini.
Masa saya kagak tahu.
Banyak orang yang lewat situ.
Ya kan emang itu jalan pintas.
Ya tapi kan.
Jadi banyak orang yang nggak butuh ojek, Jak.
Pada lewat situ semua.
Itu pada lewat situ semua.
Pur bener juga, Jak.
Mudah-mudahan Citra juga nggak lewat situ.
Ah, dia ngomong ke situ lagi.
Mending Bapak isi yang 50.000 aja.
Kalau isi yang 50.000.
Dapat 50 gratis SMS.
Sama 50 menit gratis telepon.
Punya uangnya cuma segini.
Bur.
Bubur kacang hijau, Mbak Isa.
Iya, dua ya.
Oke, tunggu ya.
Si Lulu suka nari.
Ngapain lu kemari?
Katanya kagak mau mancing.
Saya bosen di rumah, Ji.
Sama gue juga, makanya gue ajak lo.
Ji, boleh minta umpannya ya?
Boleh, tapi kalau ikannya dapat buat gue.
Kenapa begitu, Ji?
Kan umpannya umpan gue.
Ai Ai gak ke mana-mana kan?
Bun Bun mau ke rumah Bu Nurmala.
Tapi Nia belum disuapin.
Kenapa nggak sama Bun Bun aja?
Bun Bun udah terlambat.
Udah jam 9.

Sekarang Nia makan ya.
Bubur kacang ijo.
Udah ngisi pulsa lo?
Saya dapat uang 1 juta rupiah.
Yang bener loh.
Anda mendapatkan hadiah senilai 1 juta.
Langsung tanpa diundi.
Gerai operator terdekat.
Mau ke mana lu?
Mau ngambil uang 1 juta rupiah.
Kok gue kagak dapet?
tidak ada yang bisa pak
Tadi dia baru isi pulsa.
Sekarang dia dapat SMS.
Katanya dapat hadiah 1 juta.
Cuma tepu, jangan lo percaya.
Kalau lo disuruh transfer, transfer, itu berarti nepu.
Kirain buat dibaca.
Kok listriknya belum nyala nyala juga ya?
Sambil nunggu nyala listrik, kita jajan yuk.
Es campur atau es kelapa gitu?
gw mau ke rumah
gw mau ke rumah

kamu mau ke rumah

kamu mau ke rumah
Sih?
kamu mau ke rumah
Ya.
ih kepo banget sih
Mak.
siapa sih mak
Bener kan yo? Bapak dapat uang 1 juta.
Bapak udah kasih tahu Kang Tisna?
Udah SMS dia.
Terus dia bilang apa?
Nggak dibales yo.
Biar Iyo yang telepon ya.
Iya Mi, tapi tadi kata Pur sama Ojak.
Itu teh SMS.
Jangan dulu percaya.
Bapak saya dapat SMS.
Anda mendapatkan hadiah sebesar 1 juta.
Tapi saya curiga itu penipuan.
Saya nggak tahu.
Saya belum lihat.
Kalau itu nomor biasa.
Berarti penipuan, Bang.
terima kasih ya
Mak. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Ineke.
Citra. Citra.
Mbak, es.